Sebelum libur Natal dan Tahun Baru 2017, PT Kereta Api Indonesia KAI bersiap menambah 28 jadwal perjalanan kereta api.
Kereta api tambahan tersebut akan dioperasionalkan pada tanggal 18 Desember 2016 hingga 8 Januari 2017.
Penambahan perjalanan kereta api pada masa libur Natal dan Tahun Baru 2017 ini disampaikan Direktur Utama PT KAI.
Edi Sukmoro di kantor operasional PT KAI Jalan Juanda Gambir, Jakarta Pusat.
Penambahan perjalanan kereta ini adalah untuk mengantisipasi naiknya jumlah penumpang yang diprediksi sebesar 6%.
Ke-28 perjalanan kereta api tambahan tersebut akan mulai dioperasionalkan pada tanggal 18 Desember 2016 hingga 8 Januari 2017.
Untuk tujuan sejumlah kota di Jawa Barat Tengah, Jogja, dan Jawa Timur.
Masyarakat yang ingin mendapatkan tiket kereta api tambahan tersebut bisa memesannya mulai tanggal 15 November mendatang pada pukul 12 siang. Di halaman.
Sebenarnya sudah ada. Jadi jumlah kereta, jumlah artinya jumlah ya, itu ada 14. Kalau pulang pergi itu menjadi 28 KA per hari. Kalau semuanya ini 320.
328 ditambah tambahan Nataru 24, totalnya 350.